Ajang olahraga Asian Games menarik minat warga Jakarta.
Selain menyaksikan dan mendukung atlet Indonesia yang berlaga,
Warga juga memanfaatkan venue Asian Games untuk berekreasi.
Gelora Bung Karno yang terletak di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Jadi salah satu venue Asian Games yang menyediakan zona rekreasi.
Di GBK, zona rekreasi diberi nama seperti nama maskot Asian Games.
Yaitu zona Atung, Kaka, dan Binbin.
Salah satu zona yang menyediakan spot-spot menarik untuk berfoto adalah zona KK.
Selain berfoto, di zona KK juga terdapat atraksi seni budaya Indonesia.
Dan negara peserta Asian Games lainnya.
Untuk masuk ke area rekreasi ini, pengunjung dikenakan biaya sebesar Rp10.000.
Biaya ini belum termasuk tiket pertandingan Asian Games.
Dan untuk mengetahui seperti apa kemeriahan di venue Asian Games,
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno sudah ada Siti Manggar Fatani di sana.
Manggar, seperti apa keramaian?
Yang saat ini sedang berlangsung?
Ya, selamat sore Rian.
Saat ini di salah satu venue Asian Games 2018 yang ada di Jakarta.
Yaitu Gelora Bung Karno ini sangat ramai.
Dan tidak hanya dipenuhi oleh pengunjung yang ingin menonton Asian Games.
Dan mendukung para atlet andalannya juga.
Dan di sini juga dipenuhi oleh para pengunjung yang sengaja datang ke Gelora Bung Karno.
Di Senayan Jakarta ini untuk datang ke Asian Fest.
Nah, Asian Fest ini
Dibagi menjadi tiga zona seperti yang tadi sudah dijelaskan oleh Anda.
Saat ini saya berada di zona KK.
Bisa dilihat di zona KK ini ada banyak booth yang berisi tempat-tempat untuk para pengunjung.
Bisa berfoto selfie bersama, lalu juga ada banyak pertunjukan budaya, pertunjukan seni.
Begitu tadi saya saat datang ke zona KK ini ada karnaval budaya Indonesia.
Yaitu salah satunya ada karnaval, tadi saya lihat ada karnaval musik Papua.
Dan juga ada karnaval baju tradisional Indonesia.
Nah, di zona KK ini cukup ramai.
Saya lihat pengunjung di sini bisa mengikuti permainan-permainan.
Tadi ada juga permainan skateboard begitu.
Dan juga bagi para pengunjung yang lapar dan ingin makan.
Di sini juga ada zona atung yang tepat berada di depan zona kakap.
Tepatnya di parkir Timur Senayan.
Yang dekat dengan kuatik, bulu tangkis dan juga basket.
Bagi para penonton yang ingin menonton ketiga pertandingan tersebut.
Namun waktu pertandingannya masih ada jeda untuk bisa menikmati makanan.
Di sana ada zona kuliner, yaitu tepatnya di zona Atung.
Dan Rian, selain zona Atung juga ada zona Binbin yang tepatnya ada di gate 5.
Dan di sana ada tempat penjualan merchandise resmi official Asian Games.
Di mana para pengunjung bisa mendapatkan merchandise Asian Games resmi dari Inasgoc.
Dan untuk para pengunjung ataupun warga Jakarta yang masih berpikir
Bagaimana cara datang ke venue Asian Games ini?
Memang tidak boleh ada kendaraan pribadi yang masuk ke daerah Gelora Bung Karno ini.
Begitu, jadi bila ingin datang ke sini dan menikmati Asian Fest yang ada di sini.
Sebaiknya menggunakan transportasi umum.
Dan di dalam juga disediakan transportasi umum seperti Transjakarta.
Yang bisa siap mengantarkan kita dari pintu gerbang ke arena-arena Asian Fest.
Yang ada di dalam Gelora Bung Karno, Jakarta.
Baik, Manggar Fatani, sepertinya juga terlihat dari gambar ini.
Sudah berbeda sekali ya di tempat Anda berada.
Banyak perubahan berarti Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Semoga Asian Games berjalan lancar semuanya.
Terima kasih sudah melaporkan.